Benarkah langkah Menteri Dalam Negeri yang mengajukan dua jenderal polisi aktif sebagai pejabat sementara gubernur di provinsi yang sedang melaksanakan pilkada tidak melanggar undang-undang?
Apakah ini juga semakin membuktikan dugaan publik bahwa di era pemerintahan Joko Widodo polisi makin dilibatkan dalam politik praktis?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Robert Endi Jaweng yang merupakan Direktur Eksekutif Komite Pemantauan Pelaksanaan Otonomi Daerah atau KPPOD.
Selamat malam, Bang Robert.
Kemudian ada Ferry Amsari yang merupakan Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Bang Ferry, selamat malam. Malam.
Dan ada Arief Emedi, Kapuspen Kementerian Dalam Negeri.
Selamat malam, Pak Arief.
Terima kasih sudah hadir, Pak Arief.
Tapi sebenarnya apa dasar pengangkatan kepala daerah dari unsur kepolisian?
Menteri Dalam Negeri berlandaskan pada beberapa peraturan berikut ini.
Dari Peraturan Perundang-undangan Nomor 10 Tahun 2016 Pasal 201 ayat 10 disebutkan.
Untuk mengisi kekosongan jabatan gubernur.
Diangkat pejabat gubernur.
Yang berasal dari jabatan pimpinan tinggi media.
Sampai dengan pelantikan gubernur.
Sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Jadi pimpinan tinggi media di sini garis bawahnya.
Sementara peraturan Kapolri atau Perkap nomor 2 tahun 2017.
Tentang penugasan anggota Polri di luar kepolisian.
Dalam pasal 3 huruf E disebutkan.
Kerjasama, yaitu proses penugasan anggota Polri.
Di luar struktur organisasi Polri adalah melalui koordinasi.
Antara Polri dengan kementerian, lembaga.
Badan, komisi, atau organisasi internasional yang memerlukan.
Ini secara umumnya.
Kemudian pasal 5 mengatur tentang penugasan anggota Polri di dalam negeri.
Dalam poin huruf A.
Anggota Polri dapat menduduki jabatan di MPR, DPR, dan DPD.
Kita lihat poin huruf B di sini disebutkan.
Kementerian, lembaga, badan.
Dan huruf C kemudian menjelaskan organisasi internasional.
Atau kantor perwakilan negara asing yang berkedudukan di Indonesia.
Sementara pada poin huruf D, badan usaha milik negara.
Atau Badan Usaha Milik Daerah atau BUMD.
Dan poin huruf E menyebutkan instansi tertentu atas persetujuan Kapolri.
Ini beberapa peraturan Kapolri nomor 4 tahun 2017.
Yang di mana pejabat bisa ditugaskan ke beberapa lembaga atau instansi lain.
Langsung saya minta pendapat dulu dari Pak Robert dan juga Bang Ferry ya.
mulai dari pak roby terlebih dahulu
Bagaimana dengan dasar hukum yang ada ini?
Apakah bisa menjadi pembenar kemudian dua petinggi?
Atau perwira tinggi aktif kepolisian menjadi.
Pejabat atau PLT gubernur yang sedang melaksanakan pilkada itu.
Dari sisi kepolisian itu mungkin Mas Ferry ya, dari sisi pemerintahan daerah ya.
Poin yang sangat penting yang perlu dicermati di sana adalah.
Ini adalah jabatan pimpinan tinggi.
Itu artinya apa?
Polri itu bukan bagian dari administrasi birokrasi sipil.
Demikian juga tentara.
Jadi kata-kata ini sangat penting.
Dan kemudian tolong dibaca juga PP 11.
Di mana alih status.
Polisi dan tentara itu memang semakin ke sini itu semakin dibatasi.
Memang semangat adalah bagaimana birokrasi sipil itu diisi.
Oleh memang mereka yang dalam jabatan karir sebagai birokrat sipil.
Itu saya kira penting sekali untuk dicermati.
Kemudian kedua adalah.
Kalau melihat pengalaman selama ini kan.
Pak Menteri selalu mengatakan bahwa sudah ada pengalaman di Aceh.
Sudah ada pengalaman di Sumatera, di Sulawesi Barat gitu ya.
Jangan lupa dua beliau ini baik.
Di Aceh maupun di Sulawesi Barat.
Itu di birokrasi sipil dulu.
Yang di Aceh sudah menjadi dirjen pemerintahan umum di Kemendagri.
Kemudian di Sulawesi Barat.
Beliau sudah menjadi staf ahli.
Saat menjadi PLT waktu itu?
Iya, PLT dan staf ahli di Kemenko Politik dan.
Artinya menjadi sipil dulu ya?
Sudah di birokrasi sipil gitu.
Mundur dari kepolisian waktu itu?
Belum, tapi sudah di sana.
Artinya apa namanya, memang poinnya selain soal karir tadi.
Kita harus sadar bahwa menjadi PLT.
Sesungguhnya istilah PLT dan pejabat ini dua hal yang juga perlu diluruskan ya.
Kalau undang-undang administrasi pemerintahan membedakan antara pejabat dan PLT.
Tapi oke lah, kita boleh tidak membahas itu.
Yang untuk kali ini agar bisa benar benar informasinya lurus begitu.
Yang ditunjuk ini PLT.
Kalau PLT itu seperti yang kemarin Ahok ya.
Dia pejabat definitif, tapi untuk sementara.
Kemudian dia apa?
jadi dia tidak dalam jabatan
Tapi nanti akan masuk lagi.
Kalau pejabat itu memang terjadi kekosongan.
Kekosongan karena berhenti sementara maupun berhenti.
Itu yang terjadi dengan dua daerah ini.
Itu soal istilah.
Tapi poinnya adalah bahwa.
Urusan PLT ataupun pejabat ini.
Bukan sekedar urusan pilkada.
Apalagi kalau sekedar urusan pengamanan pilkada gitu kan.
Urusannya banyak yang terkait dengan pelaksanaan urusan pemerintahan.
Punya kewenangan di luar soal pengamanan dan sebagainya.
Apalagi kalau kita mengacu pada.
apalagi kalau kita mengacu pada
Itu bukan sekedar urusan rutin pemerintahan, Mas Maulana.
Dia seperti kepala daerah definitif.
Kalau dulu yang kemarin malah.
Sampai pada penyusunan perda.
Tentang APBD, perda tentang OPD.
Kemudian pengisian dan penggantian pejabat.
Jadi tidak tepat kalau kemudian polisi aktif berada di situ ya?
Saya menghormati apa namanya polisi sebagai di jalur karirnya.
Tapi rasa rasanya kalau untuk urusan pemerintahan daerah.
Itu butuh mereka yang mengerti soal tata kelola pemerintahan daerah.
Ngerti tentang APBD loh, Mas Maulana.
Jadi ini soal kapasitas yang Anda.
Tidak pada tempat yang benar gitu.
Mereka punya kapasitas di bidangnya tapi tidak di bidang-bidang seperti ini.
Memang kita butuh orang yang mengerti soal seluk beluk pemerintahan daerah.
Tidak saja soal pilkada.
Pilkada itu bagian kedua yang akan dia kerjakan.
pandangan bang ferry sendiri seperti apa
Apakah juga memandang soal masalahnya adalah kapasitas saja?
Ataukah soal unsur netralitas dalam kepolisian?
Ya, pertama soal konstitusi dulu.
Kepolisian oleh konstitusi pasal 30.
Dikhususkan tugasnya untuk keamanan negara.
Tidak yang lain, tugasnya itu.
Nah, kalau kita cermati.
Khusus keamanan negara saja ya?
Kalau kita cermati pasal 28 ayat 3 Undang Undang Nomor 2 tahun 2000.
Tentang Kepolisian Republik Indonesia.
Itu sudah jelas bahwa.
Yang kemudian menjabat di institusi lain.
Harus mengundurkan diri.
Itu sebabnya peraturan Kapolri nomor 4.
Dan Permendagri nomor 1 2018 itu.
Melanggar sebenarnya ketentuan undang undang.
Polri dan konstitusi.
Jadi perkap peraturan Kapolri tadi yang saya bacakan tadi.
Itu sebenarnya melanggar undang-undang.
Undang-undang dan konstitusi.
Melanggar undang-undang dan undang-undang dasar.
Jadi ini memang permasalahan agak serius.
Kalau kita baca bahkan.
Di Permendagri itu.
Pasal 4 ya.
Yang memberikan ruang bahwa.
Kekosongan jabatan gubernur itu.
Dapat diisi oleh pejabat tinggi media atau setingkat.
Ini yang kemudian mungkin ditafsirkan oleh.
Banyak orang termasuk Mendagri.
Termasuk kepentingan kepolisian. Kemudian ruang pejabat di kepolisian. Padahal.
Padahal di undang undang pilkada.
Dan undang-undang ASN.
Itu ada korelasinya.
Di undang undang pilkada disebutkan pejabat media saja.
Tiba-tiba di dalam Permendagri.
Ada garis miringnya, setingkat.
Ini kan agak bisa ditafsirkan panjang.
Tapi apa itu pejabat tinggi media?
Itu ada di undang-undang ASN.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 pasal 19.
Disebutkan pejabat tinggi itu ada beberapa.
Pejabat tinggi utama, pejabat tinggi media.
Dan pejabat tinggi pratama.
Apa itu pejabat tinggi media?
Itu dijelaskan di dalam penjelasannya.
Sangat panjang dan sangat banyak pejabat tinggi media itu.
Termasuk kepada lembaga lembaga eksekutif lain.
Atau kuasi eksekutif lain.
Termasuk kepolisian tidak? Ya, tidak.
Tidak disebutkan di dalam penjelasan itu ada kepolisian.
Nah, itu sebabnya undang-undang ini.
Masih sangat harmonis dengan undang undang kepolisian.
Yang tidak harmonis itu peraturan Menteri Dalam Negeri.
Yang apalagi kalau ditafsirkan boleh kepolisian.
Nah, kalau kita lihat secara baik dan cermat sebenarnya.
Alasan Pak Mendagri kalau saya tidak salah salah satunya.
Tidak mungkin diberi ruang kepada pejabat Kementerian Dalam Negeri.
Untuk ke 17 daerah.
Kita akan kekosongan.
Loh, tidak hanya di Kemendagri pejabat media itu banyak di tempat lain.
Bisa dari kementerian lain.
Nah, bisa dari kementerian lain.
Bisa dari kementerian lain berdasarkan undang-undang ASN.
Jadi nggak mungkin habis ya?
Nggak mungkin habis itu.
Nah, yang timbul menjadi masalah.
Masalah besar menurut saya adalah penunjukan ini.
Kalau dilihat korelasi politiknya kan sangat tinggi kaitannya.
Di Jawa Barat ada katakanlah teman dari kepolisian mencalonkan diri.
Nah, ini kan tentu akan membawa perspektif publik kepada ketidak netralan. asumsi asumsi yang
Dan dalam konteks ini mestinya Mendagri berupaya bijak ya melihat.
Agar kemudian tidak dilihat pertarungan politik di Jawa Barat dan di Sumatera Utara.
Syarat dengan banyak kepentingan.
Nah, ini tugas eksekutif sebenarnya menjaga ruang ruang seperti itu.
Dan agar keamanan juga dapat stabil.
pak arief sudah siap dengan penjelasannya
Tapi saya ajak dulu untuk melihat undang undang tentang kepolisian ya.
Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002, terutama pasal 28 ayat 3 ya, Bang Ferry ya.
Kita sudah siapkan juga materinya.
Ya, ini Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 pasal 28 ayat 3.
Ini Undang-Undang tentang Kepolisian Republik Indonesia begitu.
Ayat 3 menyebutkan.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat menduduki jabatan di luar kepolisian.
Dapat menduduki jabatan di luar kepolisian setelah mengundurkan diri atau pensiun dari dinas kepolisian.
Ini maksudnya tadi ya?
Jadi harus mundur dulu begitu ya dari kepolisian.
Nah, sekarang yang ada ini adalah perwira tinggi polisi.
Perwira tinggi dari kepolisian yang aktif.
Ada penjelasan Pak Arief.
Jadi begini, yang menjadi prinsip bahwa Kemdagri tidak pernah melanggar aturan.
Karena di aturan sudah jelas diatur bahwa dimungkinkan untuk pejabat tinggi madya atau setingkat pejabat tinggi madya.
Itu dari Permendagri ya?
Di pusat ada.
Nah, pusat ini banyak.
Bisa kementerian lembaga, TNI Polri, dan juga pemerintah daerah.
Itu tidak hanya aparat pemerintah saja.
Pemerintah daerah itu terdiri dari ada Kapolda, ada Pangdam, ada gubernur atau di bupati, wali kota, semuanya ada.
Jadi mereka tentunya berpengalaman tentang itu.
Jadi jangan ada keraguan tentang dia tidak menguasai wilayah atau apa pun.
Memang kemudian untuk penunjukan daerah-daerah tadi ada 12 daerah yang dikategorikan menurut indikator dari Bawaslu, KPU, TNI, Polri sendiri.
Yang termasuk rawan sedang.
Antara lain ada di Sumatera Utara, Sulawesi Tenggara, Kalimantan Timur, Rawan sedang ya.
rawan sedang ya
iya rawan sedang ada dua belas provinsi di situ
Termasuk Jawa Barat dan Sumatera Utara tadi.
Kenapa Polri menunjuk dua pejabat tadi?
Karena Pak Menteri berkirim surat kepada semua kementerian lembaga untuk membantu.
Dimungkinkan untuk mengisi jabatan gubernur tersebut yang kosong.
Termasuk Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Di dua daerah tersebut yang menjadi fokus pembicaraan sekarang ini.
Memang termasuk dalam kategori yang rawan sedang.
Rawan sedang ya.
Dan di sana kita merujuk untuk rawan ini.
Kebetulan sekali akhir masa jabatan dari kedua provinsi tersebut.
Pada saat mendekati hari apa nih?
Karena Gubernur Sumatera Utara juga Gubernur Jawa Barat tidak maju lagi.
Sehingga dia harus wajib menyelesaikan masa jabatannya.
Akhir masa jabatannya sampai dengan.
Tanggal 13 Juni dan 15 Juni kalau nggak salah di sana.
Pada masa pencoblosan tanggal 27 Juni.
Rawan sedang ya.
Ya, sedang.
Nah, saat itulah mendekati masa tenang.
Kita agak sedikit boleh karena dengan indikator yang ada khawatir.
Tapi pada prinsipnya kami Kemdagri yakin bahwa semua daerah akan aman.
Kemarin juga diindikasikan DKI sampai meletus, enggak juga.
Ternyata aman juga.
Kami tetap harus berpositif thinking.
Tetapi dengan adanya rambu rambu dari Bawaslu, dari KPU.
Yang sudah mengindikasikan tadi, kita harus bersiap-siap.
Dan dimungkinkan untuk dijabat oleh dari Polri, TNI atau mana pun.
Dan bahkan juga dari kejaksaan kalau ada bisa.
Kenapa Polri tadi misalnya jawabannya kemudian?
Polri ini kita berkirim surat.
Baik itu ke Polhukam, kemudian ke Panglima TNI, ke Polri.
Nah, saatnya memberikan jawaban dari polisi.
dari kpolis yang memberikan jawaban
Ya Pak Menteri, saya akan taruh dua orang ini yang.
yang lain lain tidak memberikan jawabannya ya
Tapi sudah ada juga yang sudah bersiap di Polhukam juga ada.
Ini kan kita kan.
Banyak variatif untuk mengakhiri masa jabatan ini.
Jadi dari 17 ini.
Yang untuk PLT itu di Riau.
dia akan berakhir sembilan belas februari dua ribu dua puluh
Sehingga ada PLT di situ 4 bulan sebelum masa pelantikan.
Sambil menunggu pelantikan ada 19 hari.
Tapi itu bukan kepolisian semua yang mengambil ya?
Kita belum tahu.
Ini kan masih dibahas.
Dan ini juga nanti akan keputusan ada pada Seknek.
Yang akan dibahas di TPA.
Tapi kalau itu kan diajukan ya oleh Kementerian Dalam Negeri.
Khusus untuk Jawa Barat.
Sumatera Utara itu kenapa?
Tidak memiliki bersurat.
Oh, bukan menentukan.
Berkirim surat untuk Kemudian yang
Kebetulan yang sudah membahas.
Yang menjawab maksudnya.
Pak Menteri tidak pernah memilih nama, tidak pernah.
Untuk lebih clear dulu, Pak.
Tadi disebutkan tidak melanggar aturan.
Karena di sisi lain tadi.
Itu sangat melanggar begitu.
Kalau dari aturan yang tidak melanggar.
Dasar hukumnya apa? Apakah
Ada di Permendagri.
Jelas di Undang Undang Nomor 10 Tahun 2016 ada.

Pasal 201 tadi itu ya?
Bahwa tadi pejabat Polri yang akan menduduki.
dan harus mengundurkan diri dari pak
Mundur, benar, dari undang-undang kepolisian. Dia beralih status.
Ini kan hanya BKO sementara saja.
Tidak kemudian di definitif.
Seperti Pak Darmo waktu itu.
Dia ditugaskan di Aceh masih TNI aktif.
Baru setelah itu alih status menjadi Dirjen Polpum.
Walaupun jabatannya sudah di plot.
Di Dirjen Polpum waktu itu.
Kemudian Pak Carlos.
Dan dia aktif, polisi aktif yang BKO di Polhukam.
Tapi pengertian dari Bang Endi tadi.
Lebih kepada sudah disipilkan ya?
Sudah menjabat di jabatan sipil.
Jabatan sipil maksudnya.
Walaupun dia masih Polri aktif.
Sampai sekarang juga masih Polri aktif.
Hanya di BKO kan di Polhukam.
Sebenarnya tidak ada masalah.
Dan tahun-tahun lalu juga nggak ada masalah.
Sebetulnya ini kan hanya karena mungkin akan pilkada serentak.
Kalau penjelasan dari undang undang ASN tadi bagaimana?
Kalau undang-undang ASN sudah jelas ya.
Alih status, Bang.
Diundang 2.
Pasal 201 Undang-Undang Pilkada.
Undang-Undang 10 itu.
Yang bisa menjadi PJ itu hanya pejabat tinggi madya.
Tidak ada cerita yang lain.
Apa itu pejabat tinggi media?
Itu istilah untuk ASN.
Aparatur sipil negara.
Tidak ada urusan dengan kepolisian.
Ya, dia karena bukan sipil.
Satu-satunya ruang alasan Kemendagri.
Hanya ada di dalam Permendagri nomor 1 2000.
Yang baru dibuat kemarin.
Tidak sesuai dengan undang undang kepolisian.
Diri atau pensiun.
Tapi alih status tadi katanya.
Ini sudah jelas.
Syarat untuk menjabat.
Ini undang-undang bukan Permendagri loh ya.
Dan Permendagri harus taat dan harmonis dengan undang.
tingkatannya lebih tinggi mana
Di bawah Permendagri.
undang undang lebih tinggi berarti
undang undang lebih tinggi
Tapi yang tadi undang undang pilkada lebih tinggi juga.
Undang undang pilkada lebih tinggi juga.
Ya, dari Permendagri.
Dan itu soal pejabat tinggi media.
Tidak ada soal yang setingkat itu.
Sertifikat itu hanya muncul di Permendagri.
Artinya berbeda Pak Arief.
Artinya Permendagri ini menurut saya.
10 2016.
Soal pemilihan gubernur.
Kekosongan jabatan kemudian ditunjuk ini bisa juga.
Oleh pejabat tinggi media. Pejabat tinggi media atau setingkat di pusat.
Di tingkat itu dijelaskan di ASN, Pak.
Di ASN apa saja yang setingkat itu.
Setingkat itu sekretariat jenderal.
Pegawai Sekretariat Jenderal.
Pejabat tinggi lainnya.
Dan semuanya adalah ASN.
Karena ini undang-undang ASN.
Permendagri ini sengaja dibentuk.
Untuk membangun konstruksi agar kepolisian.
Bisa menjadi pejabat-pejabat di tahun politik ini.
Nah itu bagaimana?
Berbeda artinya setingkat dengan tidak setingkat tadi, Pak.
Jadi begini, tahun lalu juga sudah terjadi.
Tapi berarti itu salah, Pak.
Ya kan tidak akan jadi konflik.
Tidak jadi ribut juga, tidak ada masalah.
Dan setingkat itu kalau kita yang dimaksud tadi kan Pak.
Setingkat pejabat tinggi madya.
Kalau di kepolisian mungkin irjen.
Bukan hanya mengatur ASN itu.
Aparatur sipil.
Setingkat pejabat tinggi madya.
Kata setingkat itu hanya di Permendagri saja tadi disebutkan.
Di bawah undang-undang.
Nomor 10 2016 juga menyebutkan ini tingkat.
Itu yang pasal berapa, Pak?
Di 201 kalau salah ya.
Di 10 2016 ada di situ.
ya undang undang sepuluh dua ribu enam belas pasal dua ratus satu
Pasal 201 ayat 10 Undang-Undang 10 2016 ya.
Di grafik sebelumnya yang kita bacakan tadi.
Yakinnya cuma hanya pejabat.
Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 pasal 201 ayat 10.
Untuk mengisi kekosongan jabatan gubernur.
Diangkat pejabat gubernur yang berasal.
Dari jabatan pimpinan tinggi media.
Sampai dengan pelantikan gubernur sesuai dengan ketentuan.
Jadi berasal dari jabatan pimpinan tinggi madya, bukan setingkat.
Tidak ada kata setingkat.
Diatur kemudian di 2018 ada setingkatnya.
Kan Mendagri kan di bawah undang-undang.
Itu berlainan arti tadi menurut Bang Ferry.
Clear itu Permendagri.
Itu membuka ruang yang sebenarnya tidak dibuka.
Jadi jangan-jangan ya itu patut diduga juga.
Jangan-jangan asumsi publik bahwa Permendagri ini dirancang.
Untuk membangun ke arah yang lain. Apakah benar demikian? Kita nantikan jawabannya setelah jeda berikut ini. Prime News segera kembali. Bang Indi tadi.
Sempat mau memberikan tanggapan tadi, bagaimana?
kita randikan jawabannya setelah jeda berikut ini
Undang tentang pilkada sendiri.
Adalah setingkat, bukan setingkat ya, berasal dari jabatan pimpinan tinggi media. Bukan setingkat seperti yang ditambahkan dalam Permendagri itu ada istilah setingkat apa namanya.
Bahkan kalau mengambil Permendagri pun.
Kata setingkat itu dibaca secara restriktif.
Setingkat yang diterjemahkan di Undang Undang ASN.
Dan kemudian setingkat ya harus dibaca pasal berikutnya.
Setingkat dari Kementerian Dalam Negeri dan pemerintahan daerah.
Itu kalau untuk gubernur.
Tapi kalau untuk bupati wali kota dibalik.
Dari pemerintahan daerah dan Kementerian Negeri.
Nah, kalau dua ini nggak ada, baru kemudian ke kementerian dan lembaga yang lain.
Oh, jadi setingkat pun apa namanya restriktif ya?
Karena tidak pernah ada aturan yang membandingkan.
Kita nggak bisa menyamakan dirjen dengan apa di kepolisian.
Oh, nggak bisa? Nggak ada aturannya.
Nggak bisa kemudian ini setingkat.
Ini lebih ke terjemahan.
Tapi setingkat yang benar memang adalah yang diterjemahkan.
Oleh undang undang ASN dan itu hanya mengatur soal birokrasi sipil.
Itu saya kira penting sekali di Pak Aris ya.
Kemudian kedua adalah jangan lupa kalau alasannya soal keamanan.
Urusan keamanan itu.
Urusan pusat.
Maka kemudian yang diperkuatlah instansi vertikal.
Atau kepolisian sebagai instansi vertikal yang ada di daerah.
Kan kalau urusan pilkada itu Mas Maulana.
Kan yang keamanan ini sudah ada yang ngurus.
Ya pasti terlibat lah ya.
Kepolisian pasti terlibat untuk keamanan.
Maksudnya tidak harus menjadi pejabat sementara atau PLT. Garda depannya.
Maka kemudian kan muncul ketakutan.
Ini urusan keamanan atau urusan mengamankan?
Nah ini kan dua hal yang Mas Arief Tidak sampai gitu.
Jadi penjelasannya.
Atau mengamankannya harus jawab nih Pak.
Keamanan, Pak, tidak mengamankan.
Mengamankan kursi yang lain.
Dan kita juga membuat atau mengharapkan ada komunikasi yang terjalin dengan baik.
Ketika Polri, ya ini yang dibahas Polri ini sekarang ya.
TNI atau apa pun, dia lebih satu.
Kita percaya yakin netralitasnya sudah teruji.
Tidak akan dia berbeda.
Ukurannya bagaimana publik bisa apa namanya kemudian.
Akan lebih mudah ketika pejabat TNI Polri menjabat, netralitasnya akan terlihat.
Karena dia tidak akan bisa mengkondisikan.
Gini, saya bukan ASN itu harus netral.
Tetapi ketika sekda yang menjabat misalnya.
Hubungannya emosional ada nih. Tetap Bisa.
Dan dia punya sarana prasarana.
Yang dimungkin ketika incumbent maju.
Oh ya, kita bantu apa misalnya peminjaman gedung kah?
Jadi kalau kepikirannya adalah soal kekhawatiran tidak netral pun ASN juga bisa tidak netral.
Maksudnya begitu ya?
Tapi kita menjaga diri nih.
Kalau warga masyarakat mensorotin bahwa.
ASN nanti tidak netral dicurigai.
Kita berikan yang netralitasnya sudah teruji.
Kalau Polri, mungkin ada temannya yang Polri.
Mungkin esprit de corps-nya kuat.
Tapi dia tidak akan bisa memberikan fasilitas apa pun.
Jaminannya apa kalau?
Karena kan di situ ada sekda.
Sekda yang masih membawahi pasukannya di bawah.
Atau organik di bawahnya.
Dia akan sama-sama menunjukkan.
Saling mengawasi maksudnya.
Dan juga untuk Sumut dan Jawa Barat.
Sudah saya bilang tadi.
Dia sudah tidak maju.
Sehingga akan tetap.
gubernur yang lama ini
Sampai mengakhiri masa jabatan.
Dan tidak usah khawatir untuk bisa mengkondisikan.
Di masa tenang.
Pengawasan masyarakat sudah lebih.
Itu kalau bicara pelaksanaan pilkadanya ya.
Tapi kewenangan yang lain.
Ketika menjadi PLT.
Kan bisa digunakan juga.
Misalnya soal penentuan.
Kalau dia bisa menggunakan kebijakan kemudian mendukung.
Akan terlihat sekali.
Dan masyarakat menyoroti.
Polri dan TNI.
Netralitas masih teruji.
Dan kita keyakinan itu.
Nah, untuk tadi yang saya bilang.
Sudah teruji dan tidak akan menjadi khawatir tentang itu.
Juga jabatan Pak mungkin di ASN tadi disebutkan itu.
Kalau dia misalnya Polri nih.
1 atau di eselon 2 kementerian atau lembaga yang lain.
Dia akan melakukan assessment.
Ketika ASN dia harus alih status untuk menjabat itu.
Tapi ini kan hanya sementara PJ.
Dan itu bukan kita meminta.
Mendagri meminta atas persetujuan juga.
Bertembusan ke Seknek ini. Oke, jadi
Untuk mengisi kekosongan.
Karena situasi yang memang diindikasikan.
Agar ini biar bergulir.
Jadi intinya yang disampaikan Pak Arief tadi.
Kalau pikirannya, mindsetnya soal khawatir tidak netral, tidak netral.
Diisi sekda, diisi dari Dirjen Otda.
Atau dari orde yang lain.
Dari Kementerian Dalam Negeri yang lain.
Bisa juga tidak netral, Bang Ferry.
Jadi kalau kita lihat ini ya.
Kepolisian malah sangat struktural kan.
Begitu ada perintah komando harus dijalankan.
Nah, coba bayangkan misal di Jawa Barat ya.
Ini senior loh yang maju. Ini senior yang mau maju ini.
Jangan-jangan kemudian.
Perspektifnya jadi kemudian.
Jadi dilihat, oh, polisi malah tidak netral.
Nah, kalau menurut saya memang polisi harus menjalankan saja.
Tugas konstitusionalnya sebagai aparat keamanan.
Yang betul-betul bersikap netral.
Kalau pakai analisa bahwa polisi lebih netral.
Kenapa tidak penyelenggara pemilu saja?
Kita jadikan jadi Ya. dari kepolisian.
Karena logika itu tidak bisa.
Masing-masing lembaga sudah ada peran masing-masing.
Itu ruang konstitusionalnya.
Polisi sebagai keamanan.
Kuasi yang dibentuk untuk penyelenggara negara sebagai penyelenggara negara yang netral.
Dan partai politik sebagai peserta.
Nah, masing-masing ruang itu menduduki posisi masing-masing.
Tadi soal aturan kan kita sudah kuliti.
Tapi memang masih ada perbedaan pandangan ya soal setingkat dan itu artinya kepolisian bisa.
Tapi kalau soal misalnya begini, soal tadi bahwa bersurat ke lembaga yang lain.
Nggak ada yang membalas kepolisian doang. Baru. Saya.
baru kepolisian saja
Kan tidak harus Kemendagri kemudian bersurat.
Ini kan ruang Kemendagri ini menunjuk.
Menurut ketentuan undang-undang.
Kemendagri saja menunjuk mana dari bawahannya ya, bawahannya yang kira-kira kredibel, netral.
Dan mampu kemudian membangun suasana eksekutif di daerah menjadi lebih baik di tengah tahun-tahun politik.
Jadi ini sikap yang sebenarnya yang perlu ditunjukkan oleh Kemendagri.
Dalam hal ini saya melihat agak apa ya.
Suasana tegang politik dan menaruh kemudian kepolisian di tingkatan tertentu di wilayah eksekutif.
Ini menjadi masalah.
Karena perspektifnya polisi bagaimanapun adalah bawahan presiden.
Presiden punya partai politik.
Partai politik presiden sedang maju di banyak tempat.
Nah, ini yang kemudian harus.
Khawatir kalau kemudian dikait-kaitan dengan kepentingan presiden.
Tidak sampai sejauh itu, Pak.
Kemdagri sudah menunjuk Pak Dodi Riyadmaji untuk PRJ di Kalbar, sipil dari eselon 1 Kemdagri.
Satu Kemdagri saat ini kalau semuanya ditugaskan akan habis.
Kalau Kemendagri saja ya?
Tapi kan ada yang lain, Pak.
Ada yang lain, kita ada punya PLT.
Kalau PLT belum definitif eselon 1 tidak bisa ditugaskan.
PLT Dirjen Bangda masih PLT, Sahmen masih PLT, masih banyak yang PLT.
Di Undang-Undang ASN, Pak, pejabat tinggi media itu bisa dari kementerian lain.
tidak harus kementerian lain
Kementerian lain kita juga.
Tapi kan harus dilihat bahwa kemampuan untuk mengorganis.
Dan kemampuan berkomunikasi dengan stakeholder yang ada.
Termasuk keamanan, kemudian aparat setempat, masyarakat.
Nah, kita jangan lupakan juga bahwa TNI Polri memang.
Dan ASN yang di wilayah ini yang dia sudah solid dan sudah pengalaman untuk menduduki jabatan kewilayahan.
Mendagri sempat menyinggung bahwa Kalbar itu salah satu posisi yang rawan juga Pak kondisinya.
Kenapa tidak ditempatkan langsung kepolisian juga?
Saat ini di sana kondisinya tidak masuk dalam posisi rawan sedang.
Untuk Kalimantan Barat.
Itu laporan Bawaslu ini?
Ya, kita kan ada 12 provinsi yang kategori rawan sedang.
Kalbar tidak termasuk itu.
Sekarang kita akan mencoba melihat secara lebih luas ya.
Karena ini kan seperti seri kalau kemudian orang melihat seperti serial.
Sebelumnya soal polisi yang akan maju menjadi calon kepala daerah itu seolah olah masih pakai seragam.
Sudah bicara tentang bagaimana rencana dia maju sebagai kepala daerah, pencalonan dan lain sebagainya.
Masih pakai seragam bahkan.
Kemudian karena memang beralasan undang undang pemilunya mengizinkan itu mundur setelah penetapan calon begitu.
Jadi ada.
Apa lebih longgar?
Kepolisian pun bisa lebih dekat dengan politik praktis, terlibat dalam politik praktis.
Lalu kemudian muncul lagi, belum selesai orang masih berkutat dengan perdebatan itu.
Muncul lagi pernyataan dari kepolisian yang menyatakan kalau penetapannya gagal bisa balik lagi ke kepolisian.
Sekarang muncul lagi penunjukan daerah-daerah yang PLT.
Ini lebih praktis lagi, lebih politik praktis lagi.
Daerah-daerah bisa dipimpin oleh kepolisian aktif begitu.
Anda melihat secara umum apakah ini kemudian polisi sudah semakin dilibatkan?
Dalam kehidupan politik praktis kita.
Nah, itu yang harus kita harus cegah ya.
Dan saya kira di tengah niat dan upaya Kapolri sendiri yang mau untuk menegakkan netralitas di kepolisian.
Bahkan sampai pada ada wacana untuk kalau dalam proses tindak pidana hukum misalnya.
Itu si calon tidak perlu diproses lah kira-kira itu untuk menghindari ada sikap-sikap yang berpihak.
Saya kira itu kan semangat besarnya ya.
Tetapi saya perlu mau lihat gini Mas Maulana, dari sisi pemerintahan, kepolisian silakan Mas Ferry ya.
Jangan lupa Januari sampai Juni di pemerintahan daerah kalender kerja.
Itulah tahun-tahun puncak penyusunan RKPD dan kemudian penyiapan RAPBD.
Dan itu butuh orang yang punya kemampuan, Mas.
Butuh orang yang sehari harinya itu memang mengurus hal seperti itu.
Paling tidak dia mengamati lah.
Kira-kira teman-teman di kepolisian dan di militer ngurus nggak sampai ke hal kayak gitu?
Nah, kalau dia dari Kemendagri, dari pemerintahan daerah yang bersangkutan.
Atau dari kementerian lembaga yang lain, itu kan memang sudah terbiasa gitu.
Nyusun RKPD itu bukan sekedar nyusun dokumen yang ini.
Dia harus tahu RPJMD seperti apa, RKPD yang akan disusun sebagai dasar untuk RAPBD dan sebagainya.
Dan itu buat saya hal hal seperti ini adalah keterampilan pihak sipil. Gitu.
Yang memang bekerja di isu isu kayak gitu.
Ini saya kira penting ya, karena nanti meskipun hanya di bulan Juni.
Tapi kan daerah daerah lain kan memang sudah mulai sekarang gitu.
Mas Dodi di Kalimantan Barat, dia bisa mengawal proses penyusunan dari musrembang, desa, kecamatan sampai pada tingkat provinsi.
Nah, ini kan keterampilan sipil nih mas, keterampilan birokrasi sipil yang harusnya diperhatikan.
Atau justru memang sengaja mau dibuat begitu supaya tidak bagus hasilnya.
Sehingga sudah yakin kalah dan didesain begitu. Itu dugaan dugaan orang secara umum, Pak ya. Bagaimana, Pak Arief? Ya, baik. Kalau
Jadi untuk 2019 jadi lebih kuat.
Di posisi pejabat tadi yang ditunjuk.
Polri ini kan saya bilang tadi, pemerintah itu kan tidak hanya aparat sipil, Pak.
Ada TNI, apalagi yang udah pernah di wilayah ya, Polri.
Mereka tahu persis bagaimana mekanisme.
Dan Purwaku, peraturan keuangan yang di Polri dan sipil sama mekanismenya.
TNI memang ada sedikit karena dia banyak harus yang harus tidak boleh terbuka lebar untuk peraturan keuangannya.
Walaupun sekarang sudah sama mekanismenya, hanya berbeda sedikit.
Yang sama adalah Polri dengan sipil sama.
Sehingga kalau dia masalah anggaran.
Polri dengan sipil sama?
Sama, perbakunya sama.
Soal kemampuannya berarti.
Bukan, kemampuan dan pengaturan keuangannya sama.
Mekanisme keuangannya sama.
Jadi Porwaku di Polri, kalau di kita peraturan APBD atau mekanisme keuangannya sama.
Sehingga tidak usah khawatir tentang kemampuan itu.
Dan mereka juga pada saat menjadi aparat atau Forkominda di daerah.
Jadi Kapolda atau mungkin jabat mereka hafal.
Tidak itu pun ketika Polri menjabat di wilayah.
Karena kan sama nih, dimulai di tingkat kecamatan.
Kabupaten kota, sampai provinsi mereka ada aktif di situ.
Dan menjadi satu pemerintah, pemerintah itu satu.
Dari TNI, Polri, dan sipil.
Mereka menguasai itu, tidak usah khawatir.
Secara teknis ada sekda yang mengatur mekanisme keuangan tersebut.
Pejabat gubernur pun kan tidak langsung menginisiasi.
Karena yang berhak menandatangani keuangan adalah sekda.
Pengguna anggaran sekda, gubernur kan jabatan politis.
Dia hanya mengarahkan dan kebijakan yang ada saja.
Baik, kita tahan dulu di situ ya. Nanti kita lanjutkan setelah jeda. Tetaplah bersama kami di Prime News. Saya masih ingin melihat kali ini karena tadi perdebatan soal undang-undang itu memang masih terus terjadi perbedaan pendapat ya. Tapi paling tidak melihat semangat soal apa polisi harus netral, TNI harus netral begitu Pak. Ini semangat secara reformasi kan Pak ya. Pasca reformasi begitu kan harus dijaga, tidak dilibatkan sama sekali. Tugasnya adalah keamanan, keamanan, keamanan begitu. Kalau TNI tentang
Pertahanan. Tetapi dengan melibatkan itu, walaupun tadi Anda sebutkan ada beberapa peraturan yang tadi dibantah juga peraturannya oleh apa namanya Bang Ferry ya. Kalau melihat sisi besarnya, kan ini publik itu menjadi berpikirnya sederhana, Pak. Ini kok serial banget.
Seperti yang saya tanya ke Bang Endi tadi, polisi maju masih dengan seragam kepolisian bicara soal pilkada, lobby sana, lobby sini, pasti kan komunikasi dengan politik, komunikasi dengan partai-partai politik, Pak, untuk mengajukan diri loh, kan nggak mudah. Lalu kemudian Kapolri sempat menyebut soal
Bisa kembali lagi begitu. Tidak fair kalau langsung disuruh mundur. Sekarang juga muncul yang seperti ini lagi. Tidak khawatir publik menjadi trustnya itu menjadi turun begitu soal soal.
Atau sebelum dia mundur kemudian dia berkomunikasi dengan partai politik, kan ada penilaian pimpinan pasti. Walaupun tidak mungkin tidak terjadi ya.
Komunikasi politik itu, Pak, ya? Kalau ada penilaian pimpinan pasti kalau itu. Aktif bernegosiasi dengan parpol, aku dicalonin dong. Pasti ada kita ASN aja juga ada. Kalau politik kan pasti ada ketentuan sendiri. Yang tahu Kapolri yang tahu, yang bisa menilai bahwa ya mungkin nanti. Kapolri.
Dinonjobkan atau tidak ditugaskan dulu kan bisa jadi.
Itu kewenangan dari Kapolri.
Tapi prinsip kami dari Kemdagri tetap percaya, yakin dan penuh bahwa TNI dan Polri.
Netralitasnya bisa dibanggakan.
Sehingga kami menerima itu.
Tetap melibatkan.
Kalau semangat soal menjaga agar Polri di luar kegiatan politik praktis ini bagaimana?
Karena dimungkinkan ketika daerah ini mendapatkan indikator rawan.
Kita kan nggak mau kecolongan, Pak.
Maksudnya ketika indikator rawan kan bukan berarti tidak ada polisi di sana, Pak.
Polisi masih bisa bertugas, ada Kapolda.
Ketika ditunjuk ya misalnya ASN dari Kemdagri.
Untuk menjalin komunikasi kan belum tentu semuanya mampu untuk menggerakkan.
Sipil bisa menggerakkan TNI Polri kan, walaupun dia gubernur.
Panglima kan komunikasinya mungkin agak terlalu apa ya, bukan kita meragukan.
Tetapi akan lebih luas komunikasi untuk menjaga keamanan yang sudah dalam indikasi rawan tadi.
Yang ada rawan itu ada berapa daerah? 12. 12.
Jadi 12 nanti diisi polisi TNI semua?
tidak ya kita kan harus dibahas lagi
Itu diskriminatif dong berarti.
Bukan diskriminatif, kita kan sudah membagikan.
Ada 12 yang termasuk daerah rawan sedang.
Pak Menteri sudah bersurat kepada Menko Polhukam, kepada Mensesneg tembusan, kepada Panglima TNI dan Polri.
Saat ini Polri yang sudah memberikan nama.
Dan itu pun nanti akan dibahas juga di Setnek.
Untuk menentukan siapa yang akan layak menjadi PJ.
Ya, ini kan tahapannya masih kita bahas sebelum Setnek.
Tapi paling tidak itu sudah muncul dari Kementerian Dalam Negeri.
Makanya di tahap ini yang kita bahas.
nanti kalau misalnya presiden mengabul
Kan kita akan bahas lagi. Begitu.
Nah, bagaimana kalau soal keamanan tadi?
Ini menarik pernyataan beliau ya.
Soal daerah rawan sehingga kemudian ditunjuk dari kepolisian sebagai PLT gubernur.
Pertanyaannya adalah apakah kewenangan gubernur berkaitan dengan keamanan daerah rawan?
Tidak sama sekali.
Tugas itu sudah melekat di kepolisian.
Berikan saja kepada kepolisian dan PLT tetap birokrat eksekutif yang menjalankan.
Jadi bukan gubernur yang memerintahkan kepolisian daerah untuk jalan mengamankan.
Nggak bisa juga begitu ya? Urusan keamanan urusan pusat.
Begitu ada daerah rawa, ada permasalahan, ya pusat kemudian secara struktural kepolisian akan bergerak dengan sendirinya.
Nah, meletakkan kepolisian dalam posisi PLT gubernur tidak ada hubungannya dengan daerah rawan.
Maupun ditempatkan orang sipil ya tetap polisi akan bergerak menjaga daerah itu agar tetap stabil.
Nah, ini yang kemudian menjadi alasan yang kita lihat ya.
Kok seolah-olah, mohon maaf Pak, dibuat-buat ya.
Apalagi ada undang-undang kepolisian yang jelas.
Harus mundur dulu atau pensiun, ya begitu kan.
Kenapa kemudian Permendagri ini nekat ya dalam bahasa saya mencoba menentang undang-undang ini?
Nah, di sinilah menurut saya tugas DPR.
Itu bertentangan dengan satu undang undang saja atau lebih dari satu?
Dengan lebih dari undang.
Undang-undang pilkada itu harus dikaitkan dengan undang-undang ASN.
Paling tidak ada tiga undang-undang berarti ini ya?
Ada undang-undang ASN, ada undang-undang pilkada, ada undang-undang kepolisian Republik Indonesia yang ditentang oleh Permendagri ini.
Dan tugas DPR adalah mempertanyakan kenapa, apa sebabnya Kemendagri berani-beraninya menentang aturan undang-undang yang dibuat oleh lembaga legislatif.
Nah, ini kalau saya lihat ya lebih ke arah coba mencari-cari alasan dan menempatkan saja kepolisian.
Apa pun yang terjadi, ya pokoknya ditempatkanlah orang kepolisian.
Kalau soal kapasitas dan segala macam.
Masih banyak kok orang.
Ya, tadi jelas.
Bukan mencari-cari nih, Pak.
Tidak mencari-cari, Pak.
Memang karena ada indikasi rawan ada 12 provinsi saya sebutin ya.
Ada yang menurut indikasi dari Bawaslu, KPU, kemudian Polri ini, Sulawesi Tenggara, kemudian Sumatera Utara, Kalimantan Timur, Maluku Utara, NTT, Jawa Tengah, Sumatera Selatan, NTB, Jawa Barat, Riau, Lampung, Bali, dan Jawa Timur. Oh.
Itu beberapa daerah lumbung suara semua itu Pak ya?
Apa indikatornya, Pak, sampai disebut daerah rawan?
Kita hanya melihat dari Bawaslu, KPU, dan TNI Polri.
DKI kemarin juga laporan daerah rawan, Pak, pas konflik tapi PLT-nya sipil.
Karena dekat pengawasannya gampang.
Jawa Barat jauh.
Jadi rame lagi. Jawa Barat bukan Jawa, Pak. Jawa Barat ini kan melingkup ibu kota.
Sudah bentrok seperti itu.
Ini kan kita juga harus nggak mau kecolongan.
GMB itu pak ya?
Kita yakin bahwa semua pilkada akan berjalan dengan baik.
Nyatanya DKI yang digembuskan hampir mau ribut juga aman, lancar.
Sipil bisa berarti ya?
Karena memang terkondisikan betul itu.
Nah, kalau sekarang ini ditaruh sipil atau DKI kemarin ditaruh TNI kan jadi semakin panas situasinya.
Nah, ini kita Itu nggak khawatir kalau di Jawa Barat rawan ditaruh polisi menjadi makin panas?
Karena di situ ada peserta yang berasal dari kepolisian juga.
Peserta juga ya, Pak Anton.
Mas Maulana, saya kira gini, kembali ke aturan.
Saya kurang nggak bisa nyangkut ya penjelasannya Pak Arief ya.
Dari lima tugas dan wewenang PLT, nggak satu pun loh, Mas.
Apalagi rawan apa tadi itu.
Tugasnya apa aja? Tugas lima lima.
Kita kembali ke yang Bapak buat sendiri nih.
Satu adalah memimpin pelaksanaan urusan pemerintahan.
Kedua, memelihara ketentraman dan ketertiban masyarakat.
Trantib yang urusan kecil itu.
Bukan keamanan, Pak.
Kemudian ketiga adalah memfasilitasi penyelenggaraan pemilihan kepala daerah. Gitu.
Kemudian keempat adalah urusan perda.
Kalau nanti misalnya ada perubahan perda dan sebagainya.
Kemudian adalah pengisian dan penggantian pejabat.
Pengisian penggantian pejabat.
Dan memang PLT ditugaskan ke sisi pemerintahan ini.
Tidak pernah terkait keamanan.
Tidak pernah terkait keamanan.
Kalau ketertiban tadi itu apa?
Itu urusan kecil yang terkait gangguan.
Pol PP lah itu yang mengatur kemudian di bawah dia ya.
Ya, itu hal-hal yang terkait dengan pengaturan penataan daerah, kota dan sebagainya.
Bukan gangguan besar.
Kalau sudah menyangkut skala besar, itu instansi vertikal kepolisian.
Maksudnya tidak kemudian gubernur yang memerintahkan.
Karena bagaimanapun hierarki pemerintahannya adalah.
Pemerintahan daerah cuma dua.
DPRD dan kepala daerah.
Kepolisian itu bukan pemerintah daerah, Pak.
Dia instansi vertikal yang ada di daerah.
Jadi memang agak sulit buat saya untuk apalagi.
Ini kok kayak mendorong tugas PLT itu ke rejim pilkada saja.
Padahal rejim pemerintahan ini menjadi porsi yang terbesar.
Dan kemudian pilkada diterjemahkan ke isu keamanan saja.
Wah, ini reduksinya terlalu jauh. Gitu.
Dengan seluruh argumen tadi, Pak.
Ini jangan sampai ya.
Publik kemudian makin yakin dengan dugaannya.
Karena mendengar pernyataannya Bang Ferry.
Mendengar pernyataannya Pak Endi.
Berarti Kementerian Dalam Negeri.
Dalam hal ini Mendagri juga.
Yang berasal dari partai politik.
Tengah menggolkan kepentingan politiknya sendiri.
Sebetulnya tidak sampai segitu.
Ini kan karena sudut pandangnya yang berbeda tadi kan.
Beliau menyoroti tentang.
Kok hanya ke sudut itu?
Yang awal dibahas kan bagaimana menjaga situasi keamanan.
Ada indikasi rawan.
Kalau masalah kepemerintahan dan lain.
Itu siklus yang berjalan.
Dan mereka ini.
Sudah paham dengan kegiatan tadi.
Karena dia pernah.
Pejabat TNI Polri itu kan sudah tahu persis.
Dia ngurus kewilayahan dan keamanan.
Tapi nggak pernah ngurus APBD.
Pak. Dia nggak pernah nyusun musrembang.
Laporan RKPD.
Ini kan sudah berjalan.
Dan itu ada teknisnya di
Manajemennya kan sudah ada.
Seorang gubernur kan akan memanage.
Jadi berarti ke saya nih.
Sekda juga akan melapor.
Sama-sama menjaga netralitas.
Itu harus kita berpositif thinking tentang itu, Pak.
Kalau kita sorot dari sudut pandang masing-masing.
Ya akan terjadi begini.
Tapi kami berikan keyakinan di sini.
Bahwa kenapa TNI Polri ikut.
Kita minta untuk menjadi.
Salah satu PJ.
Untuk menunjukkan netralitas yang kuat.
Mereka netralitasnya sudah teruji.
Justru untuk menjaga netralitas.
Melibatkan kepolisian dan TNI.
Ada sebagian yang.
Salah satunya yang ditunjuk di situ.
Kan tidak semuanya TNI Polri.
justru itu yang menjadi pertanyaan selanjutnya sebenarnya pak
Ketika daerah rawan tadi.
Dikatakan memang harus.
Maksimal dijaga oleh.
Keamanan ketertiban tadi kan sudah jelas.
Kita harus keberlangsungan.
Pilkada harus jelas.
Jangan sampai intrik sedikit.
Atau istilahnya ada.
Kotak yang dilarikan.
Jangan sampai itu terjadi.
Nah, mereka komunikasi akan sangat baik.
Akan lebih solid.
Komunikasi dengan stakeholder.
Tentang keamanan juga jalan.
Kita kan menjaga pilkada ini fokus.
Tetapi kepemimpinan sudah tentu berjalan siklusnya.
karena sudah ada
terakhir bang ferry
ada penutup bang ferry
Kalau soal tadi itu.
Bukan kita meragukan kapasitas teman teman di kepolisian.
Bukan kita ragu netralitas kepolisian.
Peraturan Menteri Dalam Negeri.
itu melanggar undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Dan undang-undang kepolisian.
Dan undang undang pilkada.
Jadi kalau kemudian ini dilanjutkan.
Saya agak khawatir dengan pilihan Kemendagri ya.
Ini tentu saja.
Akan berseberangan dengan konstitusi.
Konsekuensinya akan menjadi luas secara politik.
Nah, pilihan-pilihan konsekuensi yang akan meluas ini.
Yang perlu dibatasi.
Tidak ada salahnya kemudian tetap memilih masyarakat sipil.
Yang kemudian menjadi PLT gubernur.
Tempatkanlah polisi dalam porsi konstitusi dan undang undang.
Bunyinya sudah jelas.
Dan itu melanggar.
kita lihat saja nanti perkembangannya
Karena menurut Pak Arief.
Ini memang masih dibahas di Setnek, Pak ya.
Nanti keputusannya ada di presiden.
Begitu ya. Baik, kita lihat nanti apakah memang jadi polisi.
Dua perwira tinggi polisi aktif ini.
Akan menjadi pejabat sementara atau PLT.
Nanti penjelasannya Bang Endi lebih jelaskan.
Dan ini semua permintaan Mendagri.
Untuk minta kepada komponen bahwa itu digunakan untuk mengisi kekosongan jabatan.
Oke, kita lihat nanti bagaimana kelanjutan dari hal ini.
Presiden yang akan memutuskan nanti.
Terima kasih Bapak-bapak telah hadir malam ini di CNN Indonesia.
Dan Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut ini.